Meminta Kamila untuk menandatangani surat kuasa agar Edo bisa melaksanakan tes DNA dengan.
Sampel Kava yang ada di lembaga tes DNA, Kak. Edo bilang gitu. Terus kamu bilang apa, Mila? Kamu nggak mau melakukan permintaan Edo kan, Mila?
Kamu nggak mau kan? Kak Fadil, Mila bingung, Kak. Mila serba salah. Mila, dengar aku, Mila. Kamu nggak harus bingung. Tolong jawab pertanyaan.
Kami. Buat apa rambut-rambut ini? Dan apakah karena masalah rambut-rambut ini, ia
Memicu kemarahan saudara Fadil pada Anda? Brengsek, rese banget sih ini polisi pakai nanya-nanya.
Segala, gua harus cari cara. Gua harus cari cara melepaskan diri dari pertanyaan mereka. Ma, kepala Edo sakit, Ma. Aduh, Edo. Edo, kenapa kamu, nak? Apanya yang sakit, Edo? Ma, kepala Edo sakit, Ma. Pak, gara-gara pertanyaan
Bapak yang memaksa anak saya jadi sakit. Saya kan udah bilang, kondisi anak
Saya itu belum benar. Dia masih lemah, Pak. Jadi nanti aja deh, kalau Bapak ingin bertanya.
Sama anak saya ya. Maaf, Bu. Kami hanya ingin membantu agar masalah ini cepat selesai. Nggak usah, Pak. Nggak.
Usah, lebih baik Bapak pergi aja ya. Tolong Pak, sebelum Bapak memperparah kondisi anak saya, Pak. Ma, kepala Edo sakit, Ma. Edo, Edo. Ayo Pak, pulang deh ya Pak ya.
Kami permisi dulu. Nanti kami kembali lagi. Permisi. Selamat siang. Siang, siang. Edo, Edo, kamu kenapa lagi? Apanya?
Sakit? Mana yang sakit, Dok? Tadi kepala Edo sakit banget, mah. Cuma sekarang udah
Lagi kok. Apa Mama panggilin dokter ya? Nggak usah, nggak usah, nggak usah, nggak usah, nggak usah. Edo, Mama tahu.
Kamu pasti shock ya. Edo, Mama nggak akan membiarkan penyidik memojokkan kamu.
Kamu memang gak salah, Edo. Kamu tenang aja deh. Mama sudah mendapatkan.
Dapetin udah pengacara. Iya. Siapa, Ma? Itu loh, Do. Cucunya Butini. Dia itu kan
Pengacara hebat. Alena. Edo nggak mau. Edo sama sekali nggak mau, Ma. Kenapa, Dok? Katanya dia setiap menangani kasus, dia selalu menang. Pokoknya
Edo nggak mau dibela sama dia. Ya udah. Udah. Kalau memang kamu nggak mau, Mama akan cari pengacara yang lebih hebat lagi. Ya. Sekarang kamu istirahat dulu ya.
Fadil? Iya, Pak. Ada yang mengunjungi Anda. Siapa lagi, Pak? Mari, ikut saya. Kamila. Silakan. Mila. Kak Fadil. Tadi kan kamu

Ternyata Edo masih dilindungi oleh Allah. Dan Allah mendengar.
Doa kita, Mila. Kamu tahu dari mana, Mila? Karena Kamila menemui Edo, Kak. Kamu menemui Edo? Untuk apa, Mila? Kamila meminta Edo untuk menceritakan kejadian yang sebenarnya. Agar Kamila memiliki bukti kalau
Kak Fadil itu nggak bersalah. Dan agar Tante Marta mau mencabut

Kamila untuk menandatangani surat kuasa agar Edo bisa melaksanakan.
Tes DNA dengan sampel Kava yang ada di lembaga tes DNA, Kak. Edo bilang gitu. Terus kamu bilang apa, Mila? Kamu nggak mau melakukan permintaan Edo kan, Mila? Kamu nggak mau kan? Kak Fadil, Mila bingung, Kak. Mila serba salah. Mila, dengar aku, Mila. Kamu nggak harus bingung.
Yang harus kamu lakukan, lupakan kata-kata Edo.
Kamu nggak boleh melakukan apa permintaan Edo, Mila.
Tapi Kamila nggak tega melihat Kak Fadil ada di sini.
Ini bukan tempat untuk Kak Fadil, Kak.
Tapi kamu akan lebih tega lagi kalau kamu melakukan itu, Mila.
Memisahkan hubungan kita berdua.
Memisahkan hubungan aku dan Kava.
Aku lebih baik berada di sini daripada aku harus kehilangan kamu dan Kava.
Kamu gak akan pernah melakukan itu, Mila.
Mila janji sama Kak Fadil.
Dan kamu tenang aja, Mila.
Aku janji, aku akan keluar dari sini secepatnya, Mila.
Aku akan buktikan kalau aku nggak bersalah.
Jadi kamu jangan terpengaruh sama kata-kata Edo.
Kamu sendiri yang bilang kan, Mila?
Di dalam setiap doa-doa kamu.
Kamu selalu meminta pada Allah.
Supaya kita nggak dipisahkan, Lila.
Jadi jangan sampai kamu terpengaruh oleh kata-kata Edo.

Karena cinta kita memang harus bersatu, Mila.
Kamu harus percaya itu.
Sebelum tanggal 20 nanti.
Aku akan keluar dari sini.
Dan kita pasti menikah, Mila.
Kita pasti menikah.
Tolong kamu pegang janji aku ya, Mila.
Iya, Kak Fadil.
Kakak.
Aku.
kami percaya sama kakak
kami percaya sama kakak
Aku.
kami percaya sama kakak
kami percaya sama kakak
kami percaya sama kakak
Ya, Kak.
kami percaya sama kakak
kami percaya sama kakak
kami percaya sama kakak
kami percaya sama kakak
Kava?
Kak Fa.
Kava. Saya
Ayo diem dong sayang.
Jangan nangis.
Nah, ini cuma
Ya.
ini cuma umpan
Nggak tahu Mila, ini dari tadi Kava nangis terus.
Ini Kak Terima kasih datang ya. Biar.
Kamila yang gendong ya, Tante.
Kenapa perasaan aku begitu tidak tenang?
Kalian baik-baik aja.
Benar panas, Tante.
Aduh, Kava kenapa ya, Tante?
Tante juga nggak tahu, Mila.
Dari tadi Kava rela nangis terus.
Aduh, Tante, terus, terus, terus.
Ya udah tenang aja Mila.
Tante telepon dokter ya.
Lindungi keluargaku ya Allah.
Karena saat ini hamba tidak bisa melindungi mereka.
Eka di mana?
Edo, ngapain sih kamu cari Eka?
Edo mau ketemu sama Eka, Ma.
Tolong, Edo mau ketemu sama Eka.
Eka itu pasti di rumahnya sama orang tuanya.
Tolong, Ma, Edo mau ketemu sama Eka, Ma.
Edo nggak mau minta yang lain.
Edo mau ketemu sama Eka, tolong Ma.

Edo mau ketemu sama Kava sekarang juga.
Soalnya Edo maksa mau ketemu sama Kava.
Dia kangen sama Kava.
Sekarang itu Kava lagi rewel banget.
Tante dengar sendiri kan tangisan Kava?
Indi aja sampai pusing, Tante, dengar tangisannya.
Kayaknya Kava sakit deh.
Eka sakit apa, Indi?
Ya mana Indi tahu.
Lagian wajar lah kalau anaknya sakit.
Tiap hari keluyuran melulu.
Anaknya nggak dipeduliin.
Ma, kasih teleponnya ke Edo.
Dia tuh pasti kangen sama aku.
Aduh, Edo tolong ya.
Dan biasanya memang kalau anak prematur itu rentan terkena sakit kan? Jadi.
Udah deh, kamu nggak usah berlebihan.
Lebih baik kamu mikirin diri kamu sendiri.
Nggak usah mikirin Kava.
Indi, tolong kasih teleponnya ke Kamila.
Mau ngapain lagi sih sama Kamila?
Indi, tolong kasih teleponnya ke Kamila sekarang juga.
Kamila, ada telepon nih.
Dari siapa nih?
Gak usah, Mila.
Ya nggak apa-apa lah, Tante, orang cuma telepon doang.
Gak apa-apa, Tante, Mila terima.
Telepon dokter ya.
Tapi Tante Ambar sudah menghubungi dokter kok.
Gak usah, gak usah.
Mendingan kamu sekarang bawa Eka ke rumah sakit untuk ketemu sama aku.
Dia tuh butuhnya bukan dokter, dia butuhnya aku.
Edo, kamu jangan ngaco deh.
Kava itu benar-benar sakit, Dok.
Karena Kava badannya panas, bukan membutuhkan kamu.
Waktu Eka lagi panas yang bikin panasnya turun siapa?
Dan sekarang pun juga kayak gitu.
Kalau ketemu sama aku, dia pasti akan sembuh.
Kontak batin antara aku dan Eka itu sangat besar, Mil.
Dan dia kayak gitu karena dia tuh kangen sama aku.
Edo, aku kasih tahu sama kamu ya, nggak ada kontak batin.
Dan Kava itu gak kangen sama kamu.
Lagi pula kamu tuh apa-apaan sih, Do, meminta aku membawa Kava ke rumah sakit?
Lagi ini udah malam, Dok. Aku nggak mungkin membiarkan Kava pergi.
Dan kamu jangan banyak berharap. Kava nggak kangen sama kamu.
Kak.